Counter oleh ahli yang akan kami hadirkan dalam persidangan-persidangan berikutnya.
Kami berkeyakinan bahwa kami dapat membantah seluruh dalil-dalil yang dikemukakan oleh pemohon dua pada siang hari ini.
Dan kami berkeyakinan Mahkamah Konstitusi akan menolak permohonan yang disampaikan kepada Mahkamah Konstitusi.
Dan selanjutnya saya berikan kesempatan Pak Otto Hasibuan.
Sebagai wakil ketua tim dan Pak Fahri Bachmid sebagai wakil ketua tim.
Memberikan pendapat, kemudian yang lain-lain.